Naik kendaraan online sudah jadi kebiasaan banyak orang termasuk saya.
Tapi di tengah pandemik ini yang mengharuskan kita melakukan social distancing, bagaimana?
Khawatir sih, tapi khawatirnya lebih ke apa ya, ngebawa si virusnya itu ke dalam rumah.
Karena kita kan ojek kan terbuka, nggak tahu virusnya ada di mana.
Terus juga abangnya tuh deket sama kita, motornya juga.
Jadi takutnya pas di rumah tuh kita carrier-nya itu loh, ngebawa si virus itu.
Sebenarnya kalau aku sih kalau naik ojek online nggak terlalu khawatir sih.
Karena kan selama kita masih bisa jaga diri dengan rajin cuci tangan.
Terus juga pulang itu langsung mandi, rajin minum vitamin C.
Itu insya Allah semuanya sih kayaknya nggak bakal panik sih.
Apa kalau aku sih gitu.
Kekhawatiran ada, cuman nggak terlalu saya pikirin.
Yang penting kita jaga kesehatan aja, kita juga pakai masker.
Jaket, sarung tangan, ya udah jaga buat diri sendiri aja gitu sih.
Praktis, cepat, dan efisien.
Menjadikan kendaraan online sebagai pilihan sebagian masyarakat dalam bertransportasi.
Namun, di tengah pandemik ini, ada yang harus diperhatikan jika ingin berkendara online.
Pertama, baik menggunakan motor ataupun mobil,
Siapkan diri Anda dengan pakai masker, jaket, dan sarung tangan.
Bukan hanya untuk diri sendiri, tapi juga sang pengemudi.
Kita tidak tahu kan, bisa saja pengemudi atau Anda sendiri yang menjadi pembawa atau carrier virus.
Nah, jangan lupa juga jika kita menggunakan motor untuk membawa helm sendiri yang berstandar SNI.
Karena kita tahu walaupun pengemudi membawa helm itu dipakai untuk banyak orang.
Ini bukan hanya untuk melindungi diri kita ya, tetapi juga untuk melindungi pengemudi dan pengguna lainnya.
Karena kita tidak tahu siapa yang menjadi carrier.
Selama perjalanan menggunakan motor, tentu physical distancing sulit untuk dilakukan.
Namun Anda bisa memberi sedikit jarak dengan pengemudi.
Anda juga bisa mengingatkan pengemudi tetap dalam kecepatan aman.
Hal ini dimaksudkan agar saat gas atau rem diinjak, jarak antara pengemudi dan penumpang bisa tetap terjaga.
Jika menggunakan mobil, penggunaan topi atau kupluk pada jaket juga bisa jadi pilihan.
Selama perjalanan, hindari memegang kaca, jok depan, atau bagian mobil lainnya.
Hindari juga menyentuh bagian wajah Anda ya.

Usahakan juga pembayaran atau tips kendaraan online dilakukan secara non-tunai.
Oke, Pak, saya pakai dompet digital.
Jika tujuan Anda adalah tempat selain rumah Anda, setelah sampai cuci tangan menggunakan sabun.
Namun jika tujuan Anda adalah rumah, bersihkan bagian luar helm Anda dengan hand sanitizer.
Dan jangan lupa untuk langsung mandi dan mencuci seluruh pakaian yang dipakai.